Kami, bangsa Indonesia.
Dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia.
Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan.
Dan lain-lain diselenggarakan dengan cara saksama.
Dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya.
Jakarta, 17 Agustus.
住民の利益を思い。
Indonesia menghadapi jalan yang tidak mudah untuk meraih kemerdekaan.
Jauh sebelum proklamasi digaungkan,
Jepang sempat menjanjikan kemerdekaan kepada Indonesia pada 7 September 1945.
Saat itu, Jenderal Angkatan Darat Kekaisaran Jepang Kunaiki Koiso.
Menyampaikan janji pemberian kemerdekaan kepada Indonesia.
Di hadapan rakyat Indonesia yang diwakili oleh Soekarno.
Soekarno menyampaikan pidato kesiapan Indonesia menerima kemerdekaan.
Di hadapan perwakilan Kekaisaran Jepang dengan gegap gempita.
Paduka Yang Mulia Syekh Gusti.
Dengan hati yang terharu, kami menerima pengumuman bahwa Kerajaan Dainippon.
Memperkenankan kemerdekaan segenap bangsa Indonesia di kemudian hari.
Hati dan jiwa kami meluaplah dengan rasa terima kasih yang sekhidmat-khidmatnya.
Kepada Yang Maha Mulia Tenno Heika.
Yang bermurah hati memperkenankan terkabulnya cita-cita kami yang telah berpuluh-puluh tahun.

Janji kemerdekaan dari Jepang disambut dengan euforia tak terhingga oleh rakyat Indonesia.
Kabar bahwa Indonesia akan merdeka dengan cepat menyebar ke seluruh penjuru negeri.
Sebenarnya ini taktik.
Jadi Jepang itu sudah jelas akan mengalami kekalahan.
Nah, untuk bisa memenangkan perang, Jepang butuh rakyat Indonesia.
Maka Jepang berusaha mengambil hati rakyat Indonesia dengan mengabarkan bahwa pemerintah Jepang.
Pemerintah Dai Nippon akan memberikan kemerdekaan kepada rakyat Hindia Timur atau Indonesia saat ini.
Nah, dari situlah kita semua berbangga karena Jepang akan memberikan kemerdekaan.
Bahkan janji itu disampaikan langsung kepada Soekarno dan Soekarno menerima janji itu.
Dan Soekarno dengan gegap gempita menyambut dalam pidatonya yang berapi-api, dan itu disambut oleh perwakilan-perwakilan daripada
Tokoh-tokoh kita hari itu yang hadir di apa namanya di Jakarta.
Pada April 1945,

Sebuah dewan ad hoc berupa Badan Penyelidik Usaha-Usaha Persiapan Kemerdekaan Indonesia.
Atau yang kita kenal dengan nama BPUPKI.
Hal mendetail terkait syarat kenegaraan.
Dilanjutkan pada masa kerja Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia atau PPKI.
Termasuk menetapkan Soekarno dan Muhammad Hatta sebagai presiden dan wakil presiden Indonesia ketika merdeka nantinya.
Beberapa hari menjelang proklamasi kemerdekaan bukan berarti tanpa dinamika pada bangsa Indonesia.
Terdapat perbedaan pendapat antara golongan tua dan golongan muda.
Untuk menentukan kapan waktu yang tepat memproklamasikan kemerdekaan.
Museum Juang 45 ini dulunya adalah hotel milik warga Belanda bernama Elsie Schomper.
Setelah Indonesia dikuasai Jepang, tempat ini diserahkan kepada Indonesia.
Yang kemudian dijadikan tempat perkumpulan pemuda Menteng 38.
Mengadakan rapat-rapat dan pertemuan tokoh golongan muda saat itu.
Di tempat inilah tercetusnya ide untuk mengamankan Soekarno-Hatta ke Rengas Dengklok oleh golongan muda.
Menurut golongan muda, kekalahan Jepang pada Perang Dunia Kedua merupakan peluang bagi Indonesia untuk segera memerdekakan diri.
Melarikan Soekarno dan Hatta merupakan kondisi yang dinilai paling memungkinkan untuk mendesak agar kemerdekaan segera diproklamasikan pada saat itu.
Setelah dikuasai oleh pemerintah Jepang dan ini diberikan kepercayaan kepada pemerintah Jepang.
Untuk generasi muda yang dipimpin oleh HM Hanafi, Pak Soekarni, untuk merintis bagaimana Indonesia ke depannya.
Maka dibentuklah jadi suatu pergerakan di mana para pemuda itu ingin Indonesia merdeka.
Namun pada saat itu pemerintah Jepang mencium bau-bau tersebut.
Akan terjadinya pergerakan, maka dibubarkanlah.
Dibubarkan, namun semangat pemuda-pemuda saat itu tetap ingin bagaimana ini Indonesia berdiri.
Maka dari awal Gedung Juang inilah maka tercetuslah suatu teks proklamasi di mana akhirnya Bung Karno dan Bung Hatta diasingkan di Rengasdengklok.
Penculikan Soekarno-Hatta ke Rengas Dengklok dimotori para pemuda dari perkumpulan.
Menteng 31 seperti Soekarni, Wikana, Aidit, dan Hairul Saleh.
Hingga pada 16 Agustus 1945 pukul 3 dini hari, Soekarno-Hatta dibawa ke Rengas Dengklok.
Memperkenankan kemerdekaan segenap bangsa Indonesia di kemudian hari.
Hati dan jiwa kami meluaplah dengan rasa terima kasih yang sekhidmat.

Yang Maha Mulia Tenno Heika.
Kang, berarti kenapa harus Rengasdengklok, Kang, yang menjadi tempat dalam tanda kutip penculikan Soekarno-Hatta oleh golongan muda di kala itu?
Hati dan jiwa kami meluaplah dengan rasa terima kasih yang sekhidmat-khidmatnya kepada Yang Maha Mulia Tenno Heika.
Soekarno, Muhammad Hatta, istri dan anak Soekarno yakni Fatmawati dan Guntur Kecil,
Dibawa ke rumah salah seorang petani di Rengas Dengklok yang bernama Jiao Kisyong.
Lokasi ini berjarak sekitar

tujuh puluh km dari pusat kota jakarta
Sebagian besar propertinya masih asli.
Dan hingga kini, rumah ini masih dirawat oleh anak dan cucu Jiao Qixiong.
Namun, lokasi rumah ini dipindahkan pada 19.
Karena lokasi asli rumah Jiao Kisyong terkena abrasi sungai.
Materialnya semuanya kena, kita dipindah kemari waktu itu darurat ya.
Artinya nggak ada tempat kita ini bersih-bersih susah.
Ya akhirnya yang di aulanya dipotong.
Kita potong ke depan.
Kita cuma ada di depan aja sini.
Nah, ini asli semuanya asli.
Belakang juga kita potong dapurnya.
Kena kaki sendiri.
Udahlah, kita potong.
Kang, berarti kenapa harus Rengas Dengklok, Kang?
Yang menjadi tempat dalam tanda kutip penculikan Soekarno-Hatta oleh golongan muda di kala itu.
Operasi penculikan atau pengamanan ya.
Daripada Bung Karno dan Bung Hatta itu dipimpin oleh Sudanco Singgih.
Sudanco Singgih itu adalah komandan peta.
Jadi komandan kompi dari tentara Peta.
Nah, tentu dia menguasai jaringan berbagai markas yang ada di berbagai markas peta yang ada di berbagai daerah.
Nah, salah satunya markas PETA yang ada di Purwakarta yang lokasinya di Rengasdengklok. Gitu.
Nah, yang pertama itu.
Lokasi daripada rumah Ji Kisong.
Jiao Kisong itu.
Geocache Siong itu merupakan lokasi yang sangat strategis.
Di mana lokasinya di pinggir kali.
Jauh dari keramaian.
Terdapat berbagai perpohonan yang rindang.
Dan itu memungkinkan operasi ini berjalan lancar.
Nah, yang ketiga adalah.
Karena lokasi daripada rumah Jiao Kisong ini dekat dengan markas Peta Purwakarta itu.
Tentu pengamanan dari operasi ini.
Akan dijamin oleh Singgih dan kawan-kawan gitu.
Yang dibantu oleh pasukan peta yang ada di markas peta Purwakarta yang ada di Rengasdengklok ini.
Di rumah inilah Soekarno-Hatta bermukim selama satu hari.
Sebelum akhirnya dijemput oleh Ahmad Subarjo untuk dibawa kembali ke Jakarta.
Tapi Soekarno-Hatta ngapain aja di sini nih, Kang?
Ya, secara teknis memang yang terjadi.
Menurut Muhammad Hatta.
Bahwa mereka diculik ke sini, diamankan di sini.
Mereka tidak melakukan apa-apa seharian.
Jadi yang dilakukan hanya tidur seperti yang ada di kamar.
Di situ kamarnya Soekarno.
Di sini kamarnya Bung Hatta.
Jadi dua kamar yang ditempati oleh dua tokoh bangsa.
Nyaris tidak melakukan apa pun sebelum.
Pada jam
Ahmad Subarjo tiba ke sini.
Untuk mengambil alih.
Untuk membawa kembali Soekarno dan Bung Hatta ke Jakarta.
Tentu ada perlawanan.
Tapi mungkin yang kita tahu selama ini ada gejolak.
Ada dinamika antara golongan tua dan golongan muda.
Sebenarnya segesit atau setajam apa sih dinamika ataupun gejolak antara golongan tua dan golongan muda pada saat itu?
Iya, sebenarnya memang begitulah sejarah kita ya.
Sepanjang sejarah, pemuda selalu menjadi motor perubahan.
Meskipun memang yang menarik.
di era perubahan
Di era proklamasi ini.
Menurut saya pemuda terlalu gegabah.
Terlalu kebablasan ya.
Karena Bung Hatta menyampaikan dalam bukunya sekitar proklamasi.
Yang terbit tahun 70-an gitu ya.
Beliau menyampaikan bahwa upaya generasi muda dalam kemudian menarasikan sejarah itu sudah kelewatan.
Akronim Jas Merah.
Kalau apa namanya Bung Hatta itu ada akronim jaket merah.
Ya, jaket merah itu jangan keterlaluan memanipulasi sejarah gitu.
Karena di sini jelas bahwa anak muda itu seolah-olah ingin menjadi pahlawan kesiangan gitu.
Mereka hadir bahwa kemudian yang muda bergerak dan merasa mereka paling benar gitu ya.
Dengan melakukan upaya penculikan.
Pengamanan Bung Karno kedua tokoh ini justru.
Berkat penculikan dan pengamanan kedua tokoh inilah yang terjadi, nantinya proklamasi itu jadi telat satu hari.
Karena tanggal 16 ini kan harusnya jadwal sidangnya PPKI untuk membicarakan tentang proklamasi itu sendiri.
Oleh sebab itu Bung Hatta di tanggal 15 Agustus sudah menyampaikan.
Bung Karno, kayaknya kita tanggal 16 harus rapat.
Jadi sebenarnya dari tanggal 15 itu sudah dijadwalkan.
Dan para anggota PPKI dari Singapura sudah berdatangan.
dan para anggota ppki dari singapura sudah menjadwalkan

Yang terjadi malah penculikan. Nah,
Kerelaan Jiao Kisyong dengan memberikan izin rumahnya.

Contoh bahwa kemerdekaan Indonesia diraih atas partisipatif keberagaman anak bangsa.
Kita pernah ikut berjuang lah, meskipun kita sekuil ya. Kita udah partisipasi sama orang bangsa Indonesia, itu kita kan warga Indonesia, kita kan mesti partisipasi. Nah, kita akan berjuang membela tanah air supaya kita juga cepat pas dari penjajah. Tujuannya kita supaya kita merdeka. Itu aja. Nah, kita sebagai bangsa ya kita mesti bela lah.
Soekarno-Hatta dijemput oleh Ahmad Subarjo untuk kembali ke Jakarta.
Tujuan Subarjo bukan berarti berjalan mulus.
Negosiasi alot terjadi antara Subarjo dan golongan muda di Rengas Dengklok.
Dengan jaminan proklamasi kemerdekaan akan segera dilakukan dengan melibatkan golongan muda untuk merumuskan naskah proklamasi.
Proklamasi kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia.
Setibanya di Jakarta,
Soekarno-Hatta singgah ke rumah Soekarno, kemudian ke rumah Hatta, lalu mencari tempat untuk merumuskan proklamasi.
Karena berlakunya jam malam, mereka tidak menemukan tempat yang tepat untuk merumuskan naskah proklamasi.
Hingga akhirnya perwira tinggi Angkatan Laut Jepang Laksamana Takeshi Maeda memberikan izin kediamannya sebagai tempat untuk merumuskan naskah proklamasi.
Rumah Laksamana Maeda tersebut.
Masih berdiri kokoh hingga saat ini.
Rumah ini didirikan sejak zaman Belanda pada 1930 sebelum digunakan sebagai rumah dinas Laksamana Maeda.
Dan kini rumah ini dijadikan Museum Perumusan Naskah Proklamasi di bawah naungan Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi.
Di rumah inilah proses perumusan naskah proklamasi dilakukan.
Dimulai dari pertemuan Soekarno, Hatta, Soebarjo dengan Laksamana.
Maida yang menyampaikan maksud dan tujuan mereka untuk merumuskan naskah proklamasi di tempat ini.
Soekarno berperan sebagai penulis naskah.
Dari buah pikiran ketiga orang tersebut di sebuah ruangan dalam rumah itu.
Setelah selesai dirumuskan, di tempat inilah naskah proklamasi disahkan di hadapan sekitar 50 orang yang hadir pada saat itu.
setelah disetujui naskah proklamasi disahkan di tempat ini
Setelah disetujui oleh seluruh pihak, barulah naskah tulisan Soekarno diketik oleh Sayuti Malik ditemani seorang jurnalis Burhanuddin Muhammadiyah.
Di ruang pengetikan inilah terjadi suatu juga peristiwa yang sangat yang tentunya sampai sekarang menjadikan naskah ini masih ada.
Karena naskah asli yang pada waktu itu.
Istilahnya diketik oleh Sayuti Melik.
Nah, yang naskah asli ini dibuang, di apa istilahnya diremas, dibuang ke bawah dan sebagainya.
Nah, oleh Burhanuddin Muhammadiyah ini naskah itu dianggap suatu yang penting lah.
Bahwa mungkin beliau sebagai seorang jurnalis berpikiran ini juga naskah asli.
Nah, oleh Burhanuddin Muhammadiyah itu diambil dan naskah itu disimpan selama
Tahun 1998 itu baru diserahkan pada presiden pada waktu itu, Presiden Soeharto.
Jadi sekitar 30 tahunan lah.
Proses perumusan dari mulai jam 1 sampai jam 2 itu terjadi.
Dari mulai Bung Karno yang mempersilahkan Bung Hatta, silahkan Anda yang menuliskan.
Karena Anda jago dengan orang Minang itu jago sastra, jago menulis dan lain sebagainya.
Tapi Bung Hatta bilang, kalau saya yang memikirkan, maka Bunglah yang menuliskan.
Bung Karno yang menulis.
Nah, di dalam naskah proklamasi itu ada 3 kali coretan.
Yang pertama, pembentukan itu dicoret.
Yang kedua, penyerahan itu dicoret.
Nah, yang ketiga.
Jadi yang benar itu yang pemindahan.
Jadi pemindahan kekuasaan.
Kemudian penyerahan dicoret, pembentukan dicoret, penyerahan dicoret.
Dan akhirnya pemindahan kekuasaan.
Setelah diketik, naskah proklamasi dibubuhi tanda tangan Soekarno-Hatta di atas sebuah piano.
Barulah di pagi hari teks proklamasi kemerdekaan siap.
Dibacakan sebagai langkah pertama Indonesia sebagai negara yang merdeka.
Kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan.
Berarti Soekarno memproklamasikan kemerdekaan Indonesia itu di tempat kita berdiri saat ini, Kang?
Ya, jadi lokasi yang sekarang menjadi Tugu Proklamasi atau Monumen Proklamasi sebenarnya membingungkan masyarakat.
Kenapa? Karena di lokasi yang sekarang berada kita berdiri ini ada kurang lebih empat.
Ya, monumen.
Jadi monumen pertama adalah tugu peringatan Hari Kemerdekaan satu tahun yang seperti Tugu Jarum yang kecil itu.
Nah, kemudian ada monumen kedua ya, yang itu Tugu Petir ini.
Ya, ini juga sempat disalahgunakan oleh pihak setempat karena ketidakpahaman.
Ini dijadikan tiang bendera.
Jadi kita sempat protes dan sekarang sudah dipindahkan.
Bikin tiang bendera di belakang, di sampingnya.
Nah, Tugu Petir inilah tempat berdirinya Bung Karno saat membacakan teks proklamasi.
Jadi tempat berdirinya titik yang sangat penting di mana Bung Karno berdiri.
Nah, seharusnya itu di beranda rumahnya beliau.
Tapi rumah itu sayang kemudian dirobohkan tahun 60.
Ya, seiring dengan itu dibangun juga tugu ini.
ya di tahun seribu sembilan ratus enam puluh satu
Jadi termasuk gedung pola yang di belakang.
Gedung Pola itu adalah gedung pengganti daripada rumah Bung Karno yang dihancurkan itu.
Nah, tidak ada yang tahu apa alasan persis Bung Karno menghancurkan rumahnya sendiri.
Padahal rumah tersebut merupakan bukti otentik ya dari peristiwa sejarah besar bangsa kita, yaitu proklamasi kemerdekaan.
Jadi setelah ratusan tahun kita bangsa ini dari berbagai bangsa mengalami penjajahan.
Kemudian diproklamasikan di tempat ini, di lokasi ini.
Nah, ini sangat disayangkan.
Jadi apa yang disampaikan Bung Karno dengan slogan jas merah, jangan sekali-kali meninggalkan sejarah.
Sebenarnya kelihatannya seperti omong kosong ya.
Karena Bung Karno justru menghancurkan rumahnya sendiri atas perintah dia sendiri.
Atas perintah dia sendiri. Nah.
Yang menarik lagi adalah monumen di belakang kita.
Ini adalah monumen proklamasi juga.
Adalah monumen yang seperti apa?
Tegak-tegak lurus di belakangnya. Betul.
Nah, itu tahun 71 dibangun oleh masa Pak Ali Sadikin ya, oleh Soeharto di zaman Orde Baru. Masa kepemimpinan.
Kemudian yang depannya ini monumen dua pahlawan ini itu tahun 80.
Jadi berbeda tahun.
Ini tahun 80, kemudian pas tahun 80 itu ditambahkan naskah proklamasi di depan.
Jadi tadinya tidak ada dua patung ini.
dua patung ini baru tahun seribu sembilan ratus delapan puluh ditambahkan
Nah, kalau yang soal di lapangan di Kada itu kan?
Ya, memang ada isu yang diterima oleh anak muda, terutama anak muda yang tidak join.
Jadi isu itu beredar di kalangan mereka bahwa proklamasi akan disampaikan di lapangan Ikada.
Di mana lapangan Igada itu merupakan lapangan yang sangat ramai, terbuka, dan siapa pun bisa hadir.
Dan selalu menjadi target ya daripada pergerakan massa.
Jadi memang itu sangat ideal. Gitu.
Tetapi Bung Karno sangat mementingkan kekhusyuan.
Kekhusuan, kemudian sangat mementingkan ketertiban dan keamanan.
Karena jangan sampai sekutu yang sudah mendarat di Jakarta.
Kemudian Jepang yang sudah menjaga kondusivitas kawasan Jakarta dan sekitarnya.
Maka jangan sampai terjadi sesuatu yang tidak diinginkan.
Maka lebih baik di rumahnya dengan.
Dihadiri oleh orang-orang tertentu.
Bagaimana untuk kita yang hidup di zaman sekarang ini untuk memaknai kemerdekaan Indonesia yang sudah merdeka 77 tahun yang lalu?
Ya, saya kira tidak mungkin ada kita hari ini yang hidup dengan sejahtera, merdeka.
Kalau bukan berkat perjuangan para pahlawan bangsa kita di masa lalu.
Nah, keyakinan itu juga harus dilihat pada konteks individu.
Tidak mungkin ada saya hari ini, saya bisa hadir seperti ini, bisa eksis seperti ini.
Kalau bukan berkat perjuangan orang tua saya.
Maka saya berkat orang tua saya, negara berkat para pahlawan dan pejuang bangsanya.
Nah, kita juga harus yakin, generasi muda Indonesia hari ini harus yakin bahwa masa depan itu tidak mungkin lahir bagi kita atau bagi anak cucu kita.
Kalau kita hari ini tidak memperjuangkannya sama-sama.
Jadi kalau ada yang mengatakan perjuangan mencapai kemerdekaan itu sudah selesai,
Manakala proklamasi sudah dikumandangkan, itu salah.
Kemerdekaan itu merupakan cita-cita tanpa henti sepanjang hayat karena ia adalah proses.
Jadi kemerdekaan adalah proses, maka kita harus terus memperjuangkannya.
Apa yang harus kita perjuangkan adalah berjuang melawan lupa, berjuang menjaga sumpah persatuan di atas segala perbedaan.
Indonesia bangsa yang besar kan bangsa yang menghargai sejarah.
Jadi kita sampai kapan pun tidak akan menjadi bangsa yang besar kalau tidak mampu menghargai sejarah dan para pahlawannya. Proklamasi kami, bangsa Indonesia.
Bangsa Indonesia lahir atas perjuangan seluruh anak bangsa.
Indonesia merdeka karena andil semua golongan.
Indonesia ada karena kebinekaan serta keragaman, bukan keseragaman.
Dirgahayu Republik Indonesia.
Ini sudah tibalah saatnya untuk mendapat kemerdekaan mulia yang sudah lama diidam-idamkan oleh 70 juta penduduk di Indonesia.
Berita yang membentuk sejarah itu menimbulkan suasana gembira.
Baik di kota-kota besar maupun di pelosok-pelosok.